Sementara sisanya untuk kebutuhan di kantor cabang.
Direktur Consumer and Retail Transactions Heri Gunardi menyatakan,
Lebih dari 18.000 jaringan anjungan tunai mandiri siap melayani kebutuhan dana tunai nasabah.
Selain itu, pelayanan melalui kantor cabang akan dibuka di 206 cabang pada tanggal 24 dan 25 Desember.
Dengan rincian 128 cabang Bank Mandiri buka pada tanggal 24 Desember dan 78 cabang buka pada tanggal 25 Desember.
Sementara saat libur tahun baru pada 31 Desember 2019,

Dan pada 1 Januari 2020 terdapat 90 cabang Bank Mandiri yang akan tetap melayani nasabah.
Sebetulnya kan setiap tahun ya kita masih menghadapi Natal, Tahun Baru.
Artinya di Bank Mandiri kita sudah biasa melakukan persiapan seperti ini.
Seperti saya sampaikan Senin yang lalu bahwa untuk menyambut libur panjang Natal dan Tahun Baru ini,
Kami menyediakan uang tunai sekitar 33,5 triliun.
Nah, 33,5 triliun ini terbagi
85% itu cadangan untuk mengisi ATM.
Karena nanti waktu cabang tutup kan banyak transaksi lewat mesin ATM.
Itu dari sisi cash ya.
Dari sisi mesin ya ATM kita sekarang mesinnya lebih dari 18.000.
Dan juga ada ATM Link, ATM bersama ya.
Itu juga bisa membantu nasabah untuk melakukan transaksi selama.
Libur panjang ini.
Bank Mandiri juga telah mempersiapkan jaringan elektronik banking Mandiri.
Agar dapat melayani nasabah melalui layanan mandiri online, SMS banking, serta call center 14.000.
Heri berjanji tidak akan ada masalah pada jaringan Bank Mandiri seperti yang pernah terjadi pada Juli 2019 lalu.
Kita udah antisipasi ya dengan persiapan yang lebih baik, lebih matang.
Sehingga capacity planning kita jauh lebih baik.
Dan kapasitas dari mesin-mesin kita juga.
Kita siapkan dengan lebih baik tahun ini.
Dengan persiapan ini, Bank Mandiri mampu mengantisipasi lonjakan aktivitas nasabah yang diperkirakan akan dimulai pada 23 Desember 2019.
Jika pada hari biasa hanya mencapai 800 hingga 1000 transaksi per detik,
Maka di hari libur Natal dan Tahun Baru diproyeksikan mencapai 2.275 hingga 2.464 transaksi per detik.